Puluhan warga desa Sukadanau, Cibitung, Bekasi, Jawa Barat.
Senin pagi ramai berburu ikan di aliran Sungai Kalimalang.
Dengan menggunakan alat seadanya.
Warga mendapatkan berbagai jenis ikan.
Mulai ikan tawes, udang hingga mujair.
Warga dengan mudah mendapatkan ikan dalam kondisi hidup.
Dan bermunculan di permukaan air.
Kemunculan ribuan ikan mabuk ke permukaan air.
Diduga dipicu perubahan siklus air.
Air Sungai Kalimalang yang biasanya berwarna bening.
Berubah warna menjadi keruh pekat akibat bercampur lumpur.
Perubahan warna air membuat ikan keluar ke permukaan.
itu ikan mabuk ini sering gak
Baru dua kali, Pak.
Itu pemicunya apa?
Ini air hujan baru.
Jadi kalau air hujan pertama nih.
Kan kalau ikan kayak gini kan nggak kuat.
Kalau datang air baru.
Jadi pertama itu langsung mabok.
Airnya keruh atau gimana?
Keruh butak gini nih kayak lumpur.
Biasanya jenis ikan apa aja yang suka mabuk gara-gara air keruh?
Baung, tawes, berod.
Macem-macem sih, Pak.
Biasanya dapat berapa kilo, Kang?
Tergantung sih, Pak.
Kadang-kadang ya ada, saya waktu pertama tuh dapat 11 kilo.
Sejak memasuki musim hujan.
Fenomena ikan mabuk ini telah dua kali terjadi.
Warga yang berburu ikan bisa mendapat ikan hingga 15 kg.
Warga mengaku tidak khawatir mengonsumsikan mabuk dengan dalih.
Bukan dipicu pencemaran limbah bahan kimia berbahaya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.